Kementerian Keuangan menggelar konferensi pers terkait penandatanganan Head of Agreement dengan PT Freeport Indonesia dan langsung kita menuju gedung Kementerian Keuangan. Ya, dan saat ini Menteri Keuangan
Menyampaikan hasil dari kesepakatan antara pemerintah dan juga PT Freeport Indonesia terkait dengan divestasi kepemilikan saham pemerintah Indonesia melalui.
PT Inalum di PT Freeport Indonesia dari saat ini 9 persenan.
Kita simak bersama konferensi.
Pers yang akan dilakukan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani. Yang di belakang minta supaya yang di depan nunduk katanya. Iya, biar keren dong, biar keren. Baik teman-teman wartawan.
Pada hari ini tanggal 12 Juli 2018 hari Kamis baru saja dilakukan.
Penandatanganan Heads of Agreement antara PT Indonesia Asahan Aluminium atau PT Indonesia Asahan Aluminium Persero atau kita biasanya kenal Inalum.
Of Agreement yang ditandatangani hari ini merupakan suatu langkah maju dan strategis.
Di dalam rangka mewujudkan kesepakatan antara pemerintah Republik Indonesia dengan PT Freeport Indonesia dan Freeport McMoRan atau PT FI FCX.
Ya, kita tidak dapat melanjutkan dari konferensi pers karena ada gangguan teknik. Kita ke informasi lainnya terlebih dahulu.
PT Inalum dan PT Freeport Indonesia akan menandatangani Head of Agreement di Kementerian Keuangan Jakarta.
Dan dengan begitu jumlah kepemilikan saham Freeport oleh pemerintah akan naik dari 9,36% menjadi 51%.
Disampaikan Presiden Joko Widodo, negosiasi dilakukan alot hingga akhirnya kedua belah pihak setuju untuk meningkatkan jumlah saham.

Tahun waktu yang diperlukan pemerintah untuk bernegosiasi setelah 50 tahun PT Freeport Indonesia mengelola tambang di tanah Papua.
Dijadwalkan penandatanganan Head of Agreement akan berlangsung di Kementerian Keuangan Kamis sore.
Dan mengenai nilai akuisisi, Presiden menjelaskan menteri terkaitlah yang akan mengumumkan hal tersebut.
Kepemilikan kita menjadi 51% dari yang sebelumnya 9,36%.
Ya, seperti kita ketahui, Freeport Indonesia ini telah mengelola tambang di Papua hampir 50.
Dengan porsi kepemilikan tadi sudah saya sampaikan 9 kita.
Kita kembali ke Kementerian Keuangan untuk menyaksikan konferensi pers oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani terkait dengan Head of Agreement dengan PT Freeport Indonesia.
Di mana pemerintah daerah Provinsi Papua dan Kabupaten Mimika secara bersama-sama akan memiliki hak atas saham PT Freeport sebesar 10%.
Sementara itu, untuk mendukung peningkatan penerimaan negara sesuai yang diamanatkan dalam pasal 169 Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2009 tentang Pertambangan Mineral dan Batubara atau Undang-Undang Minerba.
Kementerian Keuangan telah melakukan upaya-upaya.
Untuk dapat memastikan bahwa pengenaan tarif dan penerimaan negara dalam bentuk IUPK dapat memenuhi amanat pasal 169 Undang-Undang Minerba tersebut, termasuk.
Memastikan tersedianya regulasi bagi semua investor di dalam rangka memberikan stabilitas pembayaran.

Penerimaan negara di samping akan meningkatkan penerimaan negara, juga akan menjadi komitmen pemerintah di dalam menjaga iklim investasi yang pasti dan kondusif di dalam rangka.
Memberikan kepastian kepada investor yang berinvestasi di Indonesia. Dengan ditandatanganinya Head of Agreement yang tadi baru saja disaksikan, maka telah dicapai proses.
Proses divestasi sebagaimana penandatanganan Head of Agreement yang baru saja dilakukan oleh PT Inalum Persero dengan.
PT Freeport McMoRan. Diharapkan partnership di antara FCX, Freeport McMoRan dengan Inalum dan pemerintah, baik pemerintah pusat dan daerah,
Akan mampu meningkatkan kepastian di dalam lingkungan operasi dan kualitas serta nilai.
Tambah industri ekstraktif ke depan. Dengan demikian akan dapat makin meningkatkan kemakmuran bagi masyarakat Indonesia dan juga bagi masyarakat Papua.
Berikan waktu untuk Ibu Menteri BUMN untuk menyampaikan apa yang telah tadi kita saksikan bersama. Ibu Rini. Terima kasih Ibu Menteri Keuangan, Ibu Sri Mulyani. Jadi memang melalui penguasaan mayoritas saham PT FI sebesar 51% oleh PT Inalum sebagai
Holding industri pertambangan, tentunya pemerintah mengharapkan agar PT FI dapat dikelola sebaik-baiknya, mengedepankan good corporate governance dan bermanfaat tentunya kita harapkan bagi.

Kita bisa menyaksikan penandatanganan Head of Agreement antara PT Freeport McMoRan dengan PT Inalum. Dan memang seperti tadi sudah dijelaskan.
Oleh Ibu Menteri Keuangan bahwa kita bersama-sama negosiasi ini kita lakukan bersama-sama dengan Ibu Menteri Keuangan, Pak Menteri ESDM, Pak Yonan.
Juga Ibu Siti sebagai Menteri LHK, karena banyak hal ini menyangkut kami berempat, dan alhamdulillah kerja sinergi kita berempat berjalan dengan baik, akhirnya kita bisa ada pada titik ini. Memang yang utama dari kami sebagai
Kementerian BUMN yang selalu ditekankan juga di Undang-Undang BUMN bahwa selain kita juga sebagai korporasi, kita harus melakukan fungsi kita sebagai.
Pembangunan. Jadi penekanannya dengan aktivitas Inalum nanti di Papua, tentunya kita sebagai BUMN juga harus mempunyai program-program.
Bagaimana meningkatkan kesejahteraan masyarakat Papua. Tadi sudah dikatakan oleh Ibu Menteri Keuangan bahwa pemerintah daerah, Provinsi Papua dan
Kabupaten Timika memiliki 10% di PT Freeport Indonesia ini. Dan salah satunya tentunya ke depan seperti juga nantinya menjadi program dari PT Freeport Indonesia adalah kita melakukan hilirisasi untuk pembangunan smelter, karena itu menjadi salah satu kondisi dari.
Kementerian ESDM di UUPK-nya bahwa harus ada pembangunan smelter. Jadi mungkin itu dari saya, kami persilahkan Pak Menteri ESDM dalam beberapa hal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya cuma menambahkan sebagai regulator, saya mengucapkan selamat.
kementerian keuangan telah melakukan upaya upaya
Segera selesai, tunggu PP-nya, dan dari kami, dari Kementerian ESDM sebagai regulator itu, kami akan memfinalkan IUPK OP yang tadi.
Disebutkan Menteri Keuangan itu setelah divestasinya tuntas dan stabilitas investasinya sudah sepakat langsung. Karena kalau smelter terus ketentuan lain dalam Undang-Undang Minerba itu saya kira sudah nggak ada masalah sejak tahun lalu. Satu catatan.
Penting itu juga harus ada rekomendasi atau apa ya sifatnya itu rekomendasi tertulis juga dari saya harap dari Ibu Menteri LHK untuk persyaratan perpanjangan 2 kali 10 karena itu disyaratkan.
Diamanatkan di Undang-Undang Minerba bahwa perpanjangan itu bisa diberikan dengan rekomendasi atau tidak ada masalah lah ya, yang serius yang tidak ditangani untuk masalah-masalah lingkungan hidup. Itu aja dari saya, terima kasih. Atau Bu Menteri LHK, Mas. Terima kasih Ibu Menkeu, Ibu Menteri BUMN dan Pak Jonan Menteri ESDM. Saya bersyukur dan menyampaikan ucapan selamat atas capaian Head of Agreement ini. Dan Ya, dan saat ini masih terus digelar konferensi pers yang digelar di
Kementerian Keuangan terkait dengan divestasi saham PT Freeport Indonesia sebesar 51%. Ini adalah kerja keras dari pemerintah tentunya setelah 3,5 tahun diskusi alot terkait dengan akuisisi dari 51% saham PT Freeport Indonesia ke tangan Indonesia akhirnya rampung dan saat ini sedang digelar.

kementerian keuangan telah melakukan upaya upaya

Yang menjadi pertanyaan adalah dari mana uangnya untuk kita bisa akhirnya membeli dan juga skemanya pembelian dari 51% saham ini. Meskipun tentu kita perlu apresiasi apa yang
Kemudian hasil negosiasi. Tapi kalau 51% itu punca ini kemudian apakah dibagi lagi ke pemerintah daerah atau kemudian ini menjadi hak penuh dari pemerintah pusat? Ada bagi-bagian memang yang.
Yang menjadi pemegang utamanya adalah PT Inalum, ini juga sebagai dari induk tambang, BUMN tambang di dalam negeri.
Kita akan tunggu nanti seperti apa perkembangan lagi setelah kemudian ada head of agreement.
Dengan adanya divestasi saham ini menjadi kita mayoritas pemerintah Indonesia, manfaat itu sendiri dari tambang Freeport di Indonesia ini benar-benar dirasakan oleh tidak hanya warga Papua dan juga sekitar tambang dari PT Freeport.
Namun juga bagi bangsa Indonesia. Karena klaim selama ini kan selama 50 tahun Freeport di Indonesia tidak dirasakan langsung gitu oleh warga negara Indonesia.
Ada kemakmuran setelah ini begitu ya. Terima kasih Punce.
Dan usai jeda kami akan segera kembali dengan informasi mengenai badai topan Maria yang menerjang Tiongkok membuat banyak infrastruktur dan bangunan rusak.
Selengkapnya kami hadirkan selepas jeda.